Tim kampanye nasional Joko Widodo Maruf Amin menyambangi Komisi Pemilihan Umum Pusat.
Rabu sore untuk menyerahkan laporan penerimaan sumbangan dana kampanye atau PSDK.
Pelaporan dilakukan Bendahara dan Wakil Ketua Tim Kampanye Wahyu Sakti Trenggono dan Abdul Kadir Karding.
Wahyu Sakti Trenggono selaku bendahara tim kampanye Jokowi Maruf mengatakan
Total dana kampanye yang sudah dilaporkan ke KPU sejak awal masa kampanye adalah 55 miliar 980 juta rupiah.
Dari jumlah itu, 44 miliar rupiah berasal dari sumbangan parpol koalisi, sumbangan kelompok pecinta olahraga,
Sumbangan perorangan dengan total 128 penyumbang, serta sumbangan sejumlah badan usaha non-pemerintah.
Namun Wahyu Trenggono tidak merinci nama-nama badan usaha itu.
Jokowi Maruf telah menyumbang dana sebesar 32 juta rupiah untuk digunakan dalam kegiatan kampanye.